RK insya Allah di Jakarta.
Itu haknya presiden terpilih. Ya.
Tapi negara Indonesia yang besar.
Kita belasan ribu pulau.
Penduduk hampir 280 juta lebih dengan segala masalah yang ada.
Kalau perlu diperbanyak, ditambah nomenklatur.
Berarti Pak setuju ya Pak kalau ada penambahan jumlah kementerian?
Dulu kan kita ada perumahan.
Misalnya, ya, sekarang orang mau climate change, ya kan?
Sekarang menjadi perhatian anak muda kita semua seluruh dunia.
Betapa penting lingkungan misalnya. Ya.
Itu saya kira karena dunia terus berkembang.
Jadi kalau mau ditambah nomenklaturnya itu bagus.
Pak Zul, Pan akan mendukung revisi undang-undangnya, Bang? Pan akan mendukung revisi undang-undangnya? Ini kan Rakornas Pilkada, apakah sudah ada kader-kader yang akan diusung untuk di
Kan tadi saya bilang banyak kader PAN, ya.
Pilkada terus kita akan beringan dengan Gerindra.
Misalnya nanti di Jakarta, Jawa Barat, Sumatera Barat, Lampung, Jambi, Bengkulu, Jawa Barat.
Jawa Barat itu ada Teh Desi, ada Bima.
Terus Jawa Tengah, Jawa Timur, Lampung, Sumatera Selatan.
Bagaimana, Bang? Hmm?
Saya Audrey Chandra, saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital.
Pay TV, dan media streaming lainnya.